Lu salah apa?
Kenapa tiba-tiba Yoga nanya seperti itu?
Apa benar Mas Arifin kenal sama bapaknya Mawar?
Siapa sih sebetulnya bapaknya Mawar itu?
Ada apa sebenarnya?
Yoga mau pindah departemen, Pa.
Pasti gara-gara Mawar minta pindah.
Emang pengen pindah.
Pengen lupain semuanya.
Papa akan pertimbangkan permohonan kamu.
Memangnya kamu sudah putus sama Mawar?
Benar-benar ingin melupakan dia?
Ah, nggak tahu, Pa.
Yoga boleh nanya?
Papa kenal sama bapaknya Mawar nggak?
Bukannya bapaknya Mawar sudah meninggal?
Papa kenal nggak?
Sayang, Papa nggak pernah kenal.
Barangkali kalau Papa lihat fotonya.
Mungkin saja Bapak kenal.
Kamu punya fotonya?
Nggak ada, nggak ada.
Udahlah, Pa.
Gue juga pengen tahu doang kok.
Siapa tahu papa pernah ketemu bapaknya.
Ya udahlah, Yoga kerja dulu ya.
Gue gak bisa berhubungan sama orang yang udah ngancurin keluarga.
pak t eran
Beben serius kok. Beben udah ketemu Bapak.
Yoga, kenapa kamu murung seperti itu?
Gara-gara si Mawar lagi.
Yoga putus sama Mawar.
Yoga kehilangan sama orang yang Yoga cintai.

Yoga bakal nungguin Mama. Sampai
masih banyak perempuan yang mau sama kamu
Mungkin Mawar.

Maafin gue ya,
Lu salah apa?
Ternyata bokap gue tuh belum meninggal.
Kata nyokap gue.
Bokap gue tuh cuma pergi.
Dan nyokap gue nganggep kalau dia itu udah meninggal.
Tapi ternyata belum.
Kenapa waktu itu?
Gue juga nggak tahu.
Nyokap gue pikir bokap lo tuh ada hubungannya tentang kepergiannya bokap gue. Apa hubungannya?
kegiannya bokap gue
Emang mereka saling kenal?
Aku juga nggak tahu, Kak.
Iya ya, pasti.
Bu, hari ini Mawar seneng banget.
lo memangnya seneng apa

Aku baru baikan, Bu, sama Yoga.
Dan ternyata.
Yoga itu orangnya baik banget ya, Bu.
Selama ini kesalahpahaman di antara kita tuh udah dimaafin sama Yoga.
Kalau kamu bahagia, ibu juga ikut bahagia.
Tapi apakah dia akan tetap baik?
Kalau tahu masalah yang sebenarnya.
ada roti sendoknya
Ada roti sandwich, isinya selada, keju, tomat.
ah gak penting lah isinya yang penting lo yang bikin

Oh ya, Gak. Gue masih punya foto bokap gue loh.
Ya, walaupun udah pudar sedikit, tapi cuman ini satu-satunya.
Ya, tapi kok pudar banget ya?
Ah, nggak apa-apa lah. Siapa tahu bokap gue masih tahu.
Yaudah deh, gak apa-apa. Tapi jangan sampai hilang ya.

Iya, nggak percayaan banget sih.
Makan dulu ya. Tahu nih isinya apa ini.
Kenapa sih kamu ngeliatin ibu kayak gitu?
Beben mau nanya, Bu.
Nanya aja pakai pengumuman, biasanya nanya kan langsung nyosor kamu.
Sebenarnya kenapa sih Bapak ninggalin kita?
Ben, kamu mau nggak dibuatin mie untuk sarapan?
Gak usah, Bu. Yoyon berangkat ya.
Lo nggak sarapan dulu?
Nggak apa-apa, Bu. Nanti di jalan juga bisa cari makan.
Makan. Ya udah hati-hati ya.
Bapak tahu Pak Rahmat gak?
Pak Rahmat, ya ya ya ya.
Biasanya memang dia suka ngopi di sini.
Sebentar lagi juga datang.
Makasih, Pak ya.
Beben.
Gue datang ke sini.
Sebenarnya gue pengen tahu.
Bapak bangkrut, Ben.
Bapak tidak berani untuk pulang.
Malu sama kalian.
Makanya Bapak pergi.
Bapak terpaksa.
Masa cuma segitu doang masalahnya? Cemen banget, Pak.
Maafkan Bapak ya, Ben.
Bapak tahu Bapak salah.
Kenapa lu mesti ngerasa bersalah?
Enak loh makanannya.
Mau ke mana kamu?
Karena semua udah jelas.